Kita harus mengakui prestasi pemimpin-pemimpin kita sekarang ini.
Saudara-saudara. Saya mengakui saya dulu rivalnya Pak Jokowi.
Tapi demi merah putih, demi negara.
Saya bersatu dengan Pak Jokowi.
Pernyataan itu diungkapkan Ketua Umum Partai Gerindra.
Dalam acara PKB Road to Election 2024 pada Minggu.
Bergabungnya Prabowo ke dalam koalisi Presiden Jokowi.
Masih menjadikannya idola tiga besar elektabilitas tertinggi.
Sejumlah lembaga survei.
Sosok yang sudah maju Pilpres 3 kali itu.
Bersaing ketat dengan Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Rabu pagi, Presiden mengungkapkan mendukung Menteri Pertahanannya itu.
Namun Prabowo buru-buru meluruskan bahwa konteks ucapan Presiden perihal pertahanan.
Sejak awal saya menyampaikan mendukung beliau.
Tugas-tugas sebagai menteri tetap harus diutamakan.
Tetapi kalau kita lihat nanti.
Mengganggu ya akan dievaluasi.
Memang harus cuti panjang banget atau tidak.
Untuk mempermulus perjalanannya bertarung di 2000.
Prabowo dan Gerindra membutuhkan partai lain untuk berkoalisi.
Salah satunya Partai Kebangkitan Bangsa, PKB.
Tim Liputan CNN Indonesia.